Hari ini Perdana Menteri Malaysia Mahathir Mohamad menggelar pertemuan bersama dengan Presiden Joko Widodo di Istana Bogor, Jawa Barat.
Mahathir Mohamad tiba di Istana Bogor sekitar pukul 10 lebih 15 menit. Presiden Joko Widodo secara langsung menyambut kedatangan Mahathir.
Mahathir juga disambut dengan iring-iringan kenegaraan dan juga diawali dengan menyanyikan lagu Indonesia Raya.
Tidak hanya itu, upacara penyambutan Perdana Menteri Mahathir juga dimeriahkan dengan kibaran bendera Indonesia dan Malaysia yang dipegang oleh anak-anak.
Selanjutnya, Presiden Joko Widodo mengajak Perdana Menteri Mahathir langsung masuk ke Istana Bogor.
Kunjungan Mahathir bertujuan untuk meningkatkan kerjasama ekonomi, peningkatan investasi, dan membahas sejumlah isu-isu global.
Sebelumnya, Perdana Menteri Malaysia Mahathir Mohamad melakukan kunjungan resmi ke Indonesia selama 2 hari.
PM Mahathir bertemu dengan Presiden Joko Widodo membicarakan sejumlah isu regional dan global yang berhubungan.
Dengan Indonesia dan Malaysia.
PM Mahathir tiba di Bandara Halim Perdana Kusuma pada Kamis sore sekitar pukul 6 lewat 15 menit.
Mahathir didampingi sang istri Siti Hasmah Muhammad Ali dan sejumlah delegasi dari Malaysia.
Presiden Joko Widodo bersama dengan Ibu Negara Iriana Widodo dan sejumlah menteri menyambut kedatangan Mahathir yang untuk kedua kalinya menjadi Perdana Menteri Malaysia.
Indonesia merupakan negara ASEAN pertama yang menjadi
Tujuan kunjungan resmi Mahathir sejak ia dilantik pada 10 Mei yang lalu.
Sementara Mahathir bersama dengan rombongan diagendakan bertemu dengan warga negara Malaysia di Indonesia di Kedutaan Besar Malaysia.
Kita langsung ke Istana Bogor, Jawa Barat.
Sudah ada koresponden kami di sana, ada Edo Ekariski.
Edo, selamat siang. Apa agenda yang tengah dilakukan antara PM Mahathir dan juga
Presiden Jokowi di Istana Bogor saat ini?
Selamat siang Reinhardt, setelah tadi disambut langsung di depan Kompleks Istana Bogor, PM Mahathir Mohamad langsung diajak Presiden Jokowi masuk ke dalam istana dan melakukan ritual penyambutan tamu negara yang biasa dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Itu adalah mengajak berbicara di veranda atau biasa dinamakan dengan veranda talk.
Dan tadi juga ada agenda menanam pohon bersama, belum ada informasi resminya pohon apa yang ditanamkan.
Namun biasanya jika Presiden Joko Widodo mengajak tamu negaranya untuk menanam pohon, ini adalah semacam simbol persahabatan yang akan disimbolkan dengan menanam pohon begitu oleh Presiden Joko Widodo dengan tamu negara yang datang.
Nanti di saat joint press conference akan kita ketahui apa yang ditanam oleh Presiden Joko Widodo dan juga Perdana Menteri Malaysia yang baru ini, Reinhardt.
Dan kalau bicara agenda sekarang, saat ini kedua kepala pemerintahan ini tengah melakukan pertemuan bilateral secara tertutup begitu.
Namun beberapa agenda yang akan dibahas oleh Presiden Jokowi dan juga PM Mahathir Mohamad ini terkait dengan beberapa isu yang terkait dengan secara global, yaitu adalah ekonomi dan juga sosial budaya.
Namun secara turunannya beberapa hal yang dibahas tadi menurut informasi yang didapat yaitu masalah informasi dan teknologi ini terkait mungkin dengan kerjasama di bidang teknologi.
Ada juga mengenai perdagangan dan investasi. Tadi beberapa menteri kabinet kerja di bidang perekonomian juga turut hadir dalam pertemuan.
Dengan Perdana Menteri ini, Reinhardt. Lalu ada juga masalah yang cukup menjadi permasalahan beberapa waktu belakangan ataupun masalah yang cukup bisa dibilang sensitif dalam hubungan antara Indonesia Malaysia itu adalah perlindungan warga negara Indonesia termasuk tenaga kerja Indonesia.
Kita nantikan nanti seperti apa hal yang disepakati oleh dua kepala pemerintahan ini.
Lalu ada masalah kebudayaan dan juga kondisi hubungan regional Indo-Pasifik.
Dari beberapa permasalahan atau isu-isu yang dibahas.
Dalam pertemuan ini, Reinhard, diharapkan memang ada semacam beberapa kesepakatan yang dimunculkan oleh Presiden Jokowi dan juga Perdana Menteri Mahathir Mohamad yang datang bersama dengan istrinya.
Selain itu, proses pembahasan ini juga melibatkan dari beberapa delegasi termasuk orang-orang atau perwakilan-perwakilan kementerian dari pihak Malaysia dan juga kementerian-kementerian yang ada di Indonesia itu sendiri.
Sampai saat ini kita masih menantikan konferensi pers bersama yang akan dilakukan oleh.
PM Mahathir Mohamad dan juga Presiden Joko Widodo. Usai.
Konferensi pers secara bersama direncanakan dua kepala pemerintahan ini akan melangsungkan sholat Jumat bersama di Kompleks Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat.
Sementara demikian, Reinhardt.
Baik, kita akan tunggu nanti seperti apa hasil pertemuan antara kedua negara tersebut.
Edo Ekariski, koresponden kami langsung dari Istana Bogor di Jawa Barat.